Momen Idul Fitri tahun ini dirayakan dengan situasi yang jauh lebih baik dari 2 tahun sebelumnya.
Umat Muslim menyambut gembira tidak hanya dengan mudik Lebaran, tapi juga kembali melaksanakan sholat Id di masjid.
Di sejumlah tempat masjid kembali dipenuhi oleh umat yang melaksanakan ibadah sholat.
Bagaimana memaknai momen Idul Fitri tahun ini yang juga terselip harapan kita bisa menang melawan pandemi.
Saya coba akan berbincang pada malam hari ini bersama dengan Bapak Jusuf Kalla, Wakil Presiden ke-10 dan juga ke-12 RI yang juga Ketua Dewan Masjid Indonesia.
Pak JK, selamat malam. Assalamualaikum Pak, kabar baik?
Baik, Pak JK, sebelumnya selamat Hari Raya Idul Fitri, Pak. Mohon maaf lahir dan batin.
Ya, sama.
Ya, baik. Pak, kita lihat tahun ini situasinya sudah jauh lebih baik ya, Pak.
Jk, masyarakat sudah bisa sholat id di masjid, sudah bisa juga mudik sebagai ketua Dewan Masjid.
Bapak melihat perayaan Idul Fitri tahun ini yang pertama kali sejak pandemi dengan berbagai macam pelonggaran, seperti apa Bapak memandangnya?
Ya tentu ini ada dua hal kegembiraan.
Pada Narsaka. Pertama, kita 2 tahun tidak merayakannya dengan sekarang ini.
Dua, memang Idul Fitri juga ada rasa syukur dan kita menyempurnakan ibadah selama
Jadi harus bersyukur untuk menyelesaikan.
Puasa, pihak menunggu sampai 2 tahun tuh.
Jadi menambah gairah, menambah semangat kegembiraan masyarakat.
Karena itulah hampir.
Dengan Istiqlal juga mana saya kira 300-400 ribu mesti kita kepada dewasa.
Baik, tapi Pak JK sendiri artinya sepakat ya Pak dengan kebijakan pemerintah yang sudah melonggarkan berbagai macam hal.
Terutama dalam hal Idul Fitri tahun ini.
Mulai dari boleh mudik, kemudian bisa sholat id kembali.
Kita lihat di sejumlah titik.
Di lapangan-lapangan juga di Jakarta, di Jawa Barat, di berbagai tempat.
Ini sudah mulai ramai kembali.
Bapak sepakat sudah saatnya memang pemerintah mulai melonggarkan berbagai macam pelonggaran ini, Pak?
Kalau akan sampai sekarang bawa 500 per hari.
Nah, itu wajarlah bahwa pemerintah mengambil.

Karena kegiatan keagamaan, kegiatan mudik.
Sehingga bisa kembali.
Beribadah secara normal.
Oke, baik. Pak JK, kita break terlebih dahulu, Pak.
Karena tampaknya juga ada gangguan komunikasi.
Jadi kurang terdengar dengan jelas.
Tapi lebih jauh menurut Bapak, apakah memang momen Idul Fitri tahun ini
Momen mudik yang juga dianggap sudah dinilai pemerintah ini sudah lancar.
Ini bisa menjadi titik balik, Pak.
Sudah tepat untuk kemudian artinya kita bersiap menuju ke fase endemi.
Seperti yang disampaikan oleh beberapa menterinya Pak Presiden.
Bahwa ini bisa menjadi satu contoh bahwa langkah untuk menuju ke fase endemi setelah momen Idul Fitri ini.
Dijawab nanti Pak JK, kita harus break.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.

Sempat agak terputus-putus suaranya, tapi tadi Bapak mengatakan.
Bahwa setelah.
Tertunda selama 2 tahun, kebijakan yang

Indikator bahwa ini.

Tahun ini ada berbagai pelonggaran yang diambil oleh pemerintah, Pak JK. Ya, yang jelas seperti saya

Daripada pada puncaknya. Yang kedua, kita berterima kasih kepada semua pihak yang mendorong penyelenggaraan vaksin yang
Itu banyak begitu cepat, sehingga artinya orang sudah imunnya lebih tinggi. Ya, katakan tadi ada imunitasnya sudah tinggi. Itu wajar juga. Walaupun tetap hati-hati. Kalau tidak hati-hati bisa naik lagi.
Nah, masyarakat sebaiknya menurut Bapak bagaimana merespon berbagai macam pelonggaran ini?
Apalagi kalau kita mengambil momen di Idul Fitri tahun ini, Pak.
Sudah boleh mudik, banyak yang mudik, angkanya 80 jutaan orang lebih.
Sudah boleh sholat id juga, sudah bisa bersilaturahmi.
Nah, penting juga untuk masyarakat berhati hati dan bijak juga ya Pak JK untuk menyikapi situasi hari ini.
Tinggal dua saja sebenarnya. Pakai masker atau tak pakai masker.
Tinggal itu dua yang kalau jarak sekarang tidak lagi kan.
Dia tidak lagi diharuskan cuci tangan otomatis tadi.
Kita bicara mana ada tempat yang cukup.
Oke, baik Pak JK.
Kita lihat juga beberapa pejabat publik hari ini ya.
Sambil kemudian juga mensyukuri situasi pandemi yang membaik.
Terselip kemudian harapan bahwa ini adalah.
Kemenangan melawan pandemi.
Ini dianggap bisa menjadi momentum kita melawan pandemi.
Apakah memang apa yang terjadi saat ini Pak JK dengan situasi yang membaik?
Kemudian juga pelonggaran.
Ini memang menjadi saat yang tepat atau menjadi semangat untuk bisa kita sebut ini kita menang.
Atau kita memang berusaha terus untuk melawan pandemi COVID-19?
Pak? Ya, kalau terkait.
Lagi lihat statistik, otomatis ini bahwa kita
Kalau kita dapat mengendalikan, saya juga jangan mengatakan menang karena bisa kembali.
saya juga akan mengatakan menang
karena bisa kembali lagi
Jadi inilah yang menjadi salah satu.
Karena lagi rezeki masyarakat sudah membaik.
Ya, dibanding dengan banyak negara.
Kita di sekitar kita.
Pak Kita itu juga kegiatan.
Pemerintah sinergi berlanjut.
Nah, kalau bicara menuju fase endemi,
Pak JK, apakah momen hari ini juga bisa menjadi langkah awal untuk keyakinan pemerintah menuju ke fase endemi?
Karena beberapa pejabat pemerintah juga sudah menyampaikan.
Para menteri menyampaikan ini diharapkan bisa menjadi momen untuk

Kalkulasinya, indikatornya harus seperti apa agar kemudian kita bisa siap menuju ke fase endemi?
Setelah mudik selesai dan juga setelah momen Idul Fitri ini.
Ya, saya kira aturannya ialah kalau angka penyebaran itu tetap di bawah 1% dari puncaknya, itu otomatis mendekati pandemi.
Kalau seperti sekarang yang baru 150. Kalau itu
Dijaga, itu sudah endemi, artinya bahwa ini sudah menjadi penyakit yang kedua aja ya.
Oke, ya harapannya tentu ini kita bisa siap untuk menuju ke fase endemi setelah mudik tahun ini.
Apa yang menurut Bapak juga perlu dicermati Pak oleh pemerintah juga oleh masyarakat setelah perayaan Idul Fitri?
Kalau kita bicara soal menuju ke situasi yang lebih baik lagi.
Apa pandangan Bapak soal itu?
Ya, pertama yang karena yang berubah dalam minggu ini adalah mudik kan. Apakah
Mudik itu berpengaruh nanti.
Tergantung kepada apa yang terjadi di daerah asal dan juga apa yang terjadi dari yang mudik itu.
Kalau yang mudik itu membawa atau juga dia mendapat dari
Jauh lebih aman daripada biasa.
Jadi mudah-mudahan ini akan berlanjut terus kita.
Kita dapat menjaga situasi, mengendalikannya ke arah yang lebih positif.
Oke, artinya pemerintah juga perlu mempertahankan situasi yang mulai membaik ini ya, Pak JK.
Tapi pemerintah dengan masyarakat. Karena
Kalau apabila masyarakat tidak disiplin, tidak pakai masker, juga nanti bisa naik lagi.

Pak JK, tapi Bapak secara pribadi optimis Pak bahwa setelah mudik ini sekarang kan juga yang mulai didorong adalah
Bagaimana pemerintah mengantisipasi kemungkinan ada kenaikan kasus.
Tapi Bapak optimis bahwa setelah mudik Idul Fitri ini.
Selesai semua momennya pada pekan ini, situasinya tidak seburuk.
Apa yang mungkin dikhawatirkan atau memang relatif pemerintah sudah bisa mengendalikan penyebaran pandemi COVID?
Ya, kita bersyukur gitu.
Bahwa pemerintah ya, bukan pemerintah saya tidak sendiri.
Dan masyarakat, instansi-instansi lainnya itu dapat menjaga itu.
Karena walaupun pemerintah berusaha, tapi masyarakatnya tidak disiplin.
Juga tidak akan terjadi.
Pemerintah dan masyarakat itu dua kunci yang juga sangat penting.
Pak JK, kita ingat ya, kalau kita kembali ke belakang 2 tahun yang lalu.
Ketika masyarakat umat muslim diminta untuk sholat id di rumah saja.
Itu kemudian masyarakat patuh.
Kemudian sekarang ketika diberikan pelonggaran.
Berbondong bondong juga masyarakat rindu juga untuk sholat Id di masjid kembali.
Apa yang Bapak lihat dari perayaan hari ini?
Di mana masyarakat mungkin sudah mulai bersuka cita.
Umat muslim sudah bisa kembali sholat Idul Fitri lagi.
Bertemu dengan keluarga lagi.
Apa yang Bapak lihat dari momen hari ini, Pak, sepanjang hari ini?
Ya, kalau 1-2 tahun lalu.
Itu Idul Fitri itu adalah kesyukuran.
Terasa tidak gembira.
Sekarang ini syukur dan gembira.
Artinya orang bisa mudik.
Itu adalah suatu tanda kegembiraan.
Silaturahim penting.
Karena kita kehilangan silaturahim selama lebih 2 tahun ini.
Nah, Pak, sebagai Ketua Dewan Masjid.
Pak, hari ini sudah bisa sholat Id di masjid-masjid.
Di lapangan besar ya.
Masyarakat di berbagai daerah.
Artinya juga ke depan mungkin juga tempat.
Tempat ibadah termasuk masjid juga mungkin sudah mulai bisa kembali ke situasi.
Seperti sebelum pandemi.
Apa yang Bapak imbau kepada umat Muslim?
Kepada pengurus Dewan Masjid se-Indonesia.
Setelah momen Idul Fitri ini.
Juga tetap menjaga situasi.
Dan memanfaatkan dengan baik situasi pandemi yang sudah membaik ini, Pak JK?
Ya, pertama tentu sekali lagi harus
Rumah ibadah le so dibuka.
Tetap kepada menjaga disiplin supaya.
Jadi anggaplah seperti pakai masker.
Sama dengan Anda keluar rumah.
Lalu cari handphone kantong.
Sekarang sebelum itu keluar rumah harus pasang masker.
Sampai suatu waktu tertentu.
Di mana betul-betul sudah dapat terkendali.
Rasa tidak bahagia.
Diri dengan kegembiraan.
Dulu rasa bersyukur.
Tapi tanpa kegembiraan.
Sekarang sudah situasinya bersyukur dan gembira.
Juga ada harapan, Pak, bahwa.
Momen Idul Fitri ini juga bisa menjadi momen.
Untuk kebangkitan secara ekonomi ya.
Karena ekonomi masyarakat juga mungkin kembali berputar.
Nah, pandangan Bapak soal.
Itu seperti apa, Pak JK?
Ya, artinya kalau orang boleh sudah boleh.
Itu berarti ekonomi berjalan.
Ini belanja masyarakat naik.
Karena salah satu isu ekonomi.
Pertumbuhan itu belanja masyarakat.
Kalau dulu belanja masyarakat tertahan.
Yang tidak berpakar.
Jaga jarak.
Dan tidak boleh mudik.
Tidak boleh belanja.
Sekarang kalau orang belanja.
Berarti ada kehidupan.
Ya.
itu bukan alasan pokok
There.
masyarakat sudah bergerak
Akibat perang Ukraina, tapi itu.
beberapa pemerintah mengatur
Ialah masyarakat.
Sudah bergerak.
Ekonominya. Nah, tinggal.
Pemerintah mengatur ketersediaan barang, bagaimana pemerintah mengatur produktivitas naik, itu menyebabkan ekonomi kita berjalan normal kalau apabila produktivitas dan konsumsi.
Pak, apa catatan Bapak?
Apa masukan
Terhadap pemerintahan.
Presiden Jokowi saat ini.
Kalau kita bicara soal.
Di tengah pandemi.
Yang mulai membaik ini.
Berikan masukan kepada pemerintah.
Ya, memang ekonomi masyarakat.
Juga sangat tergantung.
Kepada pelanjutan pemerintah.
Bahwa selama 3 tahun ini.
Artinya juga pinjaman luar negeri.
Pinjaman oleh pemerintah mungkin.
Itu harus dijaga. Artinya.
Pemerintah harus menjaga.
Ke belanja negara yang kecil.
Presiden Jokowi.
Kabwarabwara.
Konsumsi dan produksi.
Tapi pemerintah.
Amin.
Anggaran ini.
Bukan
Tidak jaga efisiensi.
Jadi proyek-proyek yang tidak penting.
Karena nanti tahun depan.
Defisit kita tidak boleh lebih.
tiga tahun terakhir
Fisiologi daripada heart failure ini.
Proyek-proyek yang tidak penting.
Mengacu ke mana ini?
Menurut Pak JK.
Proyek-proyek apa yang
Belum terlalu urgent.
Untuk ditunda terlebih dahulu, Pak.
Ya, tentu pemerintah menjaga.
Perjuangan. Tapi jangka panjang.
Perlu dia anu dulu.
Ditunda dulu.
Ya.
Gen yang bisa menyebabkan.
Ini perlu dijaga seperti itu.
Efisiensi terlebih dahulu ya Pak JK.
Pak JK, terima kasih banyak.
Jadi kalau Bapak sendiri.
Hari ini berlebaran.
Bersama dengan keluarga.
Di rumah saja, Pak.
Bersama dengan keluarga.
Karena banyak keluar.
Kemenangan yang dituju pada datang.
Bersama dengan keluarga.
Bahkan sampai malam-malam pun.
Tampaknya Pak JK.
Masih menerima tamu ya.
Terima kasih banyak.
Terima kasih banyak Pak JK.
Ini menjadi momen yang baik.
Bagi kita semua masyarakat.
dan juga pemerintah
Untuk bisa berharap.
atau mengatasi pandemi covid sembilan belas
Terima kasih banyak Pak Yusuf Kala.
sudah bergabung bersama dengan kami